Kotak hitam Cockpit Voice Recorder atau CVR pesawat Lion Air JT610.
Yang jatuh di perairan Karawang pada 29 Oktober 2018 berhasil ditemukan.
Kepada detik.com, Kadispen Koarmada 1 Letkol Laut Agung Nugroho mengatakan
Cockpit voice recorder ini ditemukan pada Senin pagi pukul 9 lewat 10 menit waktu Indonesia Barat.
Oleh penyelam Komando Pasukan Katak dan Dinas Penyelam Bawah Air.
Lokasi penemuan CVR masih berada di sekitar titik jatuhnya pesawat Lion Air.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 jatuh di perairan Karawang pada hari Senin 29 Oktober 2018.
Total terdapat 189 penumpang dan kru pesawat dalam penerbangan rute Jakarta Pangkal Pinang itu.